Setelah sebelumnya para pengusaha kakap tanah air, kini giliran keluarga Cendana yang mengikuti program pengampunan pajak atau tax amnesty.
Tommy merupakan anggota keluarga Cendana yang pertama kali melaporkan harta kekayaannya ke kantor pajak.
Utomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto tiba di kantor wilayah Kanwil Wajib Pajak Besar di Jalan Sudirman, Jakarta, Kamis sekitar pukul 10.51 waktu Indonesia Barat.
Tommy mengaku ialah yang berinisiatif mendatangi kantor pajak untuk melaporkan harta kekayaannya.
Putra almarhum Presiden Soeharto itu pun menilai masyarakat masih ragu untuk ikut teks amnesti.
Padahal menurutnya program Presiden Joko Widodo ini tidak hanya menguntungkan negara saja, tetapi juga para wajib pajak.
Tommy juga menyatakan akan berusaha mengajak anggota keluarga Cendana lainnya untuk mendaftar teks amnesti.
Memang ada beberapa yang belum dilaporkan secara langsung.
Karenanya kesempatan ini.
Saya menggunakan untuk laporan secara langsung sehingga aset-aset yang ada jadi bisa dikonsentrasikan secara penuh di bawah laporan pajak saya.
Yang tadinya juga laporan pajak perusahaan.
Sehingga ke depannya akan lebih mudahkan saya untuk mengembangkan proyek-proyek saya ke depannya.
Asetnya banyak, itu kan terkait dengan aset-aset baik itu piutang, saham, dana, dan sebagainya.